Marah akibat tak diberi uang, seorang pria mengamuk dan merusak salon kecantikan di Serang, Banten.
Inilah aksi perusakan salon kecantikan oleh seorang pria yang viral di media sosial.
Pria ini mengamuk diduga akibat tak diberi uang jatah oleh pemilik salon kecantikan.
Katanya pernah nyopet di Royal. Pemilik salon kecantikan setempat sempat mengejar pelaku dan terjadi adu mulut. Beritanya sih ya, cuma saya juga kurang. Yang banyak.
Aksi pemalakan ini terjadi tidak hanya sekali, sehingga membuat pemilik dan pegawai resah.
Ia berharap petugas berwajib bisa menertibkan aksi pemalakan ini.
Saya bilang nggak ada, maaf nggak ada.
Tapi masih saya liatin gitu kan, udah megang barang-barang, ini juga dilempar.
Cuman kalau di tempat lain dengar info pernah ada kejadian juga tuh di apa namanya, di lampu merah Warjo.